Nah, yang tidak mendukung itu pertama merasa di rumahnya itu kan ada ini kekurangan itu.
Ya, ngurus anak, kadang-kadang yang punya anak kecil kan.
Dalam artian para suami merasa bahwa mereka tidak maksimal dilayani oleh istri mereka ketika mereka ikut belajar di sini. Begitu.
Nah, bagaimana cara Bapak akhirnya menarik minat para ibu-ibu untuk mau belajar di tempat ini?
Di antaranya memberikan ini.
Sebuah penghargaan itu kepada orang tua itu.
Di antaranya saya berikan kerudung, kadang-kadang baju.
Nah, itu juga sebagai daya tarik tersendiri.
Sebagai reward atau seperti apa?
Kadang-kadang rewardnya juga ada.
Memang bentuknya reward, tapi saya berikan secara cuma-cuma itu.
Pada September 2017, sekolah keberaksaraan ini memiliki 30 siswa aktif.
Kebanyakan adalah kaum ibu yang putus sekolah saat usia sekolah dasar.
Murid sekolah keberaksaraan ini mengikuti serangkaian program belajar selama 6 bulan.
Setelah dinyatakan mampu membaca dan menulis, mereka mendapatkan surat keterangan melek aksara atau sukma sebagai tanda mereka lulus.
Namun mereka yang telah mampu membaca dan menulis tetap dibolehkan mengikuti kegiatan belajar sepanjang masa.
Bagi Warkina, kaum perempuan memiliki hak yang sama dengan kaum laki-laki.
Dalam mengenyam pendidikan.
Cara sederhana Warkina mengajar mampu mengubah pola pikir para ibu yang ada di desanya.
Ya kesulitan, nggak bisa menulis, nggak bisa membaca.
Ngambil uang disuruh tanda tangan nggak bisa, pakai jempol aja, Dek.
Tuh konon saya dikasih pakai jempol.
Sekarang kan sudah bisa menulis. Kayak mudah-mudahan pakai itu tangan, tanda tangan beneran.
Enggak pernah berhenti, saya kepengen pinter.
Kepengen bisa nulis, belajar yang pintar, supaya jangan dibudi sama orang, sama lelaki.
Kebanyakan orang sini tuh suami minta tanda tangan tuh.
Untuk apa tangan di budi sama laki?
Jangan sampai saya dibodohi sama laki-laki itu, sama suami saya.
Jangan sampai gitu, kepengen pintar, Pak.
Tidak hanya kaum ibu yang menjadi murid muridnya.
Warkina juga mempelopori sebuah pusat kegiatan belajar masyarakat atau PKBM Balaiwiata di Desa Surakarta.
Didirikan pada 2011, pusat kegiatan belajar ini diperuntukkan bagi warga yang putus sekolah saat duduk di bangku SMP dan SMA.
Sedikitnya ada 250 siswa yang mengikuti program paket B dan C di tempat ini.
Kondisi masyarakat kita itu rata-rata untuk lulusan SMP itu ya banyak.
Banyak yang istilahnya sekolahnya itu terganggu.
Misalnya faktor kemalasan, faktor ekonomi, dan faktor istilahnya sikap atau perilaku mental ya sendiri.
Untuk SMA juga ada yang istilahnya dia melanjutkan, iya melanjutkan.
Ketika dari SMP lanjut semua SMA.
Tapi ketika proses 2 tahun, ya macam-macam permasalahannya.
Nah, ini yang saya temukan itu.
Ya, permasalahan daripada drop out dikeluarkan oleh guru karena faktor masalah.
Rata-rata ekonomi itu nomor dua menurut saya.
Jadi rata-rata permasalahannya ada di mental.
Menurut catatan Kecamatan Suranenggala, pada 2016.
Jumlah siswa sekolah dasar mencapai 4.700 orang.
Sementara pada jenjang SMP mencapai 1.900 orang.
Dan hanya 650 orang saja yang duduk di bangku SMA.
Dengan fasilitas bangunan sekolah 20 SD, 3 SMP, dan 1 SMA.
Sebagian besar warga masyarakat, terutama yang berjenis kelamin wanita ini.
Biasanya ke luar negeri, Mas, gitu. TKI, TKW.
Tidak memerlukan pendidikan yang lebih tinggi lagi.
Dan mereka rasa itu cukup gitu.
Banyak warga putus sekolah terbantu dengan hadirnya PKBM ini.
Caswedi salah satunya, pria berusia 23 tahun yang berprofesi sebagai buruh harian.
Ini mengejar ketertinggalannya.
Caswedi sudah tidak melanjutkan sekolah di bangku SMP pada 2013.
3 tahun sudah, Caswedi belajar di tempat ini.
Ia rutin belajar dua kali dalam seminggu.
Saya ingin belajar sekolah yang lebih baik.
Setelah lulus saya mau ingin kuliah kalau ada biaya.
Setelah itu bekerja yang penghasilan yang lebih baik, itu aja.
Ya.
Warkina mendedikasikan dirinya bagi setiap warga yang ingin belajar di tempat ini.
Dengan menggratiskan biaya pendidikan bulanan.
Pusat kegiatan belajar yang dirintisnya ini menerapkan kurikulum standar sekolah formal.
Termasuk mengajari siswanya agar terampil menggunakan komputer.
Ia dibantu oleh 11 tenaga pengajar atau tutor.
Karena warung baca ini kita jadikan sebuah tempat untuk kita belajar bersama gitu.
Jadi teman-teman baik yang dari SMP, SD, SMA maupun teman-teman mahasiswa.
Bahkan masyarakat umum pun bisa ke sini gitu untuk membaca.
Karena membaca itu kita jadikan sebagai hobi.
Dedikasi Warkina dalam bidang pendidikan tak berhenti hanya dengan memfasilitasi kaum ibu dan remaja putus sekolah.
Baginya, pendidikan adalah hak setiap orang dan tak kenal usia.
Pendidikan anak usia dini atau PAUD Balai Wiyata ini adalah PAUD pertama yang dirintisnya pada.
2011.
Selama 6 tahun berdiri.
Sekolah yang terletak di Jalan Sunan Gunung Jati.
Desa Surakarta, Kecamatan Suranenggala, Kabupaten Cirebon ini.
Telah mendidik lebih dari 200 anak usia 3 hingga 6 tahun.
Warkina menyewa bangunan milik warga dengan biaya 5 juta rupiah per tahun.
Yang menang berarti dapat. Coba yang
Kalima Ajo.
Awalnya Warkina memiliki lima orang murid.
Kini setiap tahunnya.
Ada sekitar 50 anak yang belajar di tempat ini.
Dengan biaya pendidikan Rp15.000 setiap bulannya.
Setiap tahunnya, sekolah ini memiliki 50 orang siswa.
hingga tahun dua ribu tujuh belas
Sekolah ini berhasil menyukseskan lebih dari 200 anak usia dini.
Melanjutkan pendidikan ke jenjang sekolah dasar.
Banyak orang tua merasa terbantu dengan kehadiran sekolah ini.
Salah satunya adalah Ibu Taria.
Ibu, mengapa memilih sekolah ini untuk menyekolahkan anaknya untuk belajar?
Ya, karena selain
Terjangkau biayanya.
Terus murah, bisa dicicil.
Sekolah kan didirikan oleh Bapak Wargina.
Sosok Pak Warkina menurut Ibu seperti
Ya, terima kasih kepada Bapak Warkina.
Udah mengadakan PAUD Balai Wiyata di sini.
Selain dekat, terus anak saya bisa sekolah di sini terjangkau lah.
Sukses mendirikan PAUD di Desa Surakarta.
Warkina kemudian mendirikan PAUD Balai Ceria di Desa Suranenggala pada 2004.
PAUD ini memiliki dua kelas dan 68 murid.
Sama seperti PAUD Balaiwiata.
Warkina memperkerjakan empat orang tenaga pengajar.
Mereka menerima upah mengajar Rp300.000 per bulan.
Meski tidak besar, para pengajar ini setia mengabdi.
Karena udah dari hati ya.
Mungkin lihat anak-anak gitu.
Kadang kurang apa, belajarnya kurang.
Jadi saya hatinya tuh terenyuh gitu.
Ingin membantu Pak Warkina mengajar anak-anak.
Tadinya kan cuma satu guru.
Makanya saya datang untuk ikutan mengajar.
Mayoritas penduduk desa Suranenggala berprofesi sebagai petani.
Sadar akan biaya kondisi ekonomi warga.
Meringankan beban para orang tua murid.
Dalam memenuhi kebutuhan anak anaknya belajar.
Dengan membuat bank sampah.
Ide mendirikan bank sampah.
Tak hanya dilatar belakangi oleh kondisi sosial ekonomi warga.
Secara tak langsung.
Warkina juga mengajarkan para orang tua mengelola limbah sampah.
Untuk mengurangi pencemaran lingkungan.
Sekolah bukan satu-satunya cara Warkina untuk menyadarkan warga.
Akan pentingnya mengenyam pendidikan.
Sebagai penggerak literasi.
Ia merintis kegiatan membaca dengan mendirikan sebuah warung baca.
Sepintas, tempat ini mirip sebuah warung di pinggir jalan.
Warkina menyulap bangunan kecil ini menjadi perpustakaan sederhana.
Sebuah rak buku dan ruang baca berukuran 3 x 3 meter ini.
Memfasilitasi setiap warga yang ingin membaca.
Warkina menamai tempat ini Warung Baca Balai Wiyata Center.
Ia meminjam tempat ini dari seorang temannya sejak tahun 2012.
Di sini, siapa pun dibolehkan berkunjung.
Termasuk para remaja yang kerap menggunakan.

Buku yang ada di warung bacaan ini.
Buku apa yang paling laris dan diminati untuk dibaca
Oleh setiap pengunjung atau warga yang datang?
Buku yang paling laris atau paling diminati.
Oleh setiap pengunjung yang datang ke warung baca kami.
Yaitu rata-rata buku ilmu pengetahuan.
Yang berkaitan dengan materi pelajaran yang ada di sekolah.
Setiap pengunjung bisa menunjukkan kecintaannya pada buku. Bagi mereka, warung baca ini memberikan segudang manfaat.
Dengan adanya warung baca ini, masyarakat didobrak untuk dapat rajin belajar, memperdalam ilmu pengetahuan, dan lebih mencintai buku.
Karena buku adalah jendela dunia untuk merubah suatu negara.
Karena warung baca ini kita jadikan sebuah tempat untuk kita belajar bersama gitu.
Jadi teman-teman baik yang dari SMP, SD, SMA maupun teman-teman mahasiswa, bahkan masyarakat umum pun bisa ke sini gitu untuk membaca.
Karena membaca itu kita jadikan sebagai hobi.
Agar untuk mengisi waktu luang, apalagi untuk para pelajar.
Ya, waktu luang masih terlalu banyak. Sangat disayangkan kalau waktu luang dihabiskan untuk hal yang tidak berguna atau hal yang tidak penting.
Jadi dengan adanya warung baca ini tentu akan sangat membantu teman-teman semua.
Pekerjaan guru merupakan pekerjaan yang
Dunia akhirat mendapat.
Makanya saya geluti guru.
Dan saya menjadi guru memang cita-cita sejak kecil saya.
Dan bangga rasanya kalau saya sudah memberikan ilmu kepada orang-orang yang bermanfaat itu.
Ada yang menarik dari seorang Warkina.
Selain mendirikan warung baca, ia menularkan hobi membacanya kepada masyarakat dengan sistem jemput bola.
Buku-buku di warung bacanya sesekali berpindah tempat.
Akhirnya kami jemput bola untuk turun.
Kebetulan dengan kendaraan pribadi saya sendiri.
Mobil yang saya punya itu saya sulap menjadi sebuah mobil jaring namanya.
Mobil belajar keliling dulunya.
Artinya tidak sekedar memberikan buku atau meminjamkan buku.
Tapi kita juga memberikan pelajaran kepada anak-anak yang masih pendidikan itu.
Ya, dengan menggunakan sebuah mobil tua.
Warkina membawa buku bukunya melalui kegiatan perpustakaan keliling.
Kali ini, mobil jaring miliknya akan menuju desa tetangga.
Di sinilah mobil jaring Warkina berlabuh.
Sebuah pasar malam di Desa Muara, sekitar 10.
Km dari Warung Baca. Di halaman sebuah masjid.
Warkina biasa menggelar perpustakaan kelilingnya.
Buku buku dari dalam mobil disusun di atas rak yang dibuatnya sendiri.
Tak sampai 5 menit digelar, perpustakaan keliling ini langsung diserbu warga.
Kebanyakan mereka adalah anak anak usia sekolah.
Di saat yang lainnya sibuk mengais keuntungan dengan berdagang.
Warkina sibuk melayani setiap orang yang datang membaca buku.
dari mana pak
dari mana pak
dari mana pak
dari mana pak
Dari teman saya.
ኣይኮነን።
Pada saat itu berapa rupiah yang harus dibayarkan?
Juta rupiah.
Tapi tidak dibayar secara kas atau tunai, tapi boleh dicicil kebetulan teman-teman saya itu.
Nah, biaya untuk membayar melunasi mobil ini sendiri dari mana pada saat itu?
Kebetulan kami mengadakan perhiasan istri saya itu.
mengadakan perhiasan istri

Warkina rutin menggelar perpustakaan keliling di lokasi ini.
Setiap Senin malam.
Untuk menarik minat pengunjung, sesekali ia mengajak anak anak yang datang mewarnai gambar usai membaca.
Ini adalah salah satu cara Warkina melakukan pendekatan.
Setiap anak yang membaca dan ikut mewarnai gambar diberikan hadiah berupa alat tulis.
Mobil belajar keliling ini melayani setiap pengunjung hingga pukul

setiap anak yang membaca dan ikut mewarnai gambar diberikan hadiah berupa alat tulis

wargina adalah sosok sederhana
Selain aktif melakukan kegiatan pendidikan di desanya, ia setia menjalani profesinya sebagai guru honorer di SMP Negeri 2 Suranenggala, Desa Karangreja, Kabupaten Cirebon.
Pekerjaan guru merupakan pekerjaan yang dunia akhirat mendapat.
Makanya saya geluti guru.
Dan saya menjadi guru memang cita-cita sejak kecil saya.
Dan bangga rasanya kalau saya sudah memberikan.
Ilmu kepada orang-orang yang bermanfaat itu.
Warkina adalah satu dari 34 guru honorer di sekolah ini.
Dari profesinya mengajar, ia memperoleh penghasilan Rp450.000 setiap bulan.
Kata saya Pak Warkina itu adalah seorang tokoh pendidikan yang luar biasa.
Karena di saat sekarang ini orang kan.
Yang dicarikan profit motif ya.
Segalanya kan harus ada untungnya.
Tapi Markina bukan profit motif.
Tapi intinya pingin mengembangkan pendidikan tanpa melihat embel-embel yang lain.
Sehari hari, Warkina tinggal bersama istri dan anaknya di Desa Suranenggala.
Bagi istrinya, Warkina adalah sosok bersahaja.
Pria kelahiran Cirebon 4 Oktober 1978 ini tak kenal lelah.
Berjuang agar sekolah-sekolah yang didirikannya terus maju.
Ya alhamdulillah ya, suami saya tuh banyak yang dicintai sama masyarakat gitu ya.
Walaupun nggak ada peluang sama saya tuh buat apa, ngobrol apa tuh.
Tapi alhamdulillahnya tuh banyak cintai sama masyarakat.
Saya bangga punya suami yang banyak dicintai sama masyarakat. Udah itu aja.
Terus ya sampai anak saya tuh mau beli apa-apa uangnya tuh buat lembaga gitu.
Disisihkan nanti lagi buat lembaga aja. Yang.
Yang dipentingkan itu lembaga gitu.
Sosoknya tuh buat masyarakat aja.
Buat istri sama anak tuh keduanya.
Lahir dari keluarga sederhana.
Warkina sukses meraih gelar sarjana pendidikan dari sebuah perguruan tinggi di Majalengka pada tahun 2007.
Perjuangan yang menggerakkan literasi di desa membuahkan hasil.
Pada 2017, ia menjuarai lomba perpustakaan desa tingkat Kabupaten Cirebon.
Di tahun yang sama, Warkina memenangkan anugerah pelopor pemberdayaan masyarakat.
Dalam bidang pendidikan dari Gubernur Jawa Barat.
Namun, Warkina tak lantas berpuas hati.
Ia masih menyimpan mimpi besarnya mendirikan sekolah tinggi.
Ya, banyak itu di bidang pendidikan.
Sampai saya ingin kadang-kadang membuat sekolah SMA terpadu.
Bahkan sampai ke perguruan tinggi.
Itu yang sifatnya istilahnya pendidikan yang lebih tinggi lagi.
Ya, karena memang ingin sekali itu masyarakat kita.
Terutama ya rakyat kita.
Itu ingin sumber daya manusianya itu lewat pendidikan itu bisa meningkat itu.
Otomatis kesejahteraan juga meningkat.
Baginya, pendidikan adalah tongkat keberhasilan seseorang menyejahterakan hidupnya.
Tak ada kata berhenti untuk terus mengajak masyarakat belajar.
Yang belum saya capai adalah mungkin saya belum bertemu dengan seorang pemimpin kita.
Yaitu Bapak Presiden Republik Indonesia.
Dan itulah yang akan saya capai.
Karena selama belasan tahun kami bergelut di bidang pendidikan.
Mungkin akan lebih ringan rasanya kalau kita sudah bertemu dengan sang pemimpin atau sang presiden.
Yaitu Bapak Jokowi mungkin.
Tetap nilai dan harganya akan tinggi dan sinarnya akan tetap cemerlang itu dengan membaca seperti itu.
Makanya mari kita semua membaca, jadikan membaca adalah sebuah hal yang penting dalam hidup ini.